Pemprov DKI Jakarta per
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan,
Penutupan sementara dilakukan hanya kepada sekolah.
Yang ditemukan penyebaran COVID-19.
Dan melanggar protokol kesehatan.
Kesehatan sedang melakukan active finding case ya.
Yaitu melakukan tes PCR secara sampling.
Di 46 sekolah yang mengikuti PTM terbatas ya.
Kita tunggu nanti hasilnya.
Prinsipnya sekolah kita minta.
Untuk konsisten melaksanakan protokol.
Kesehatan secara ketat ya.
Sementara itu, jelang perluasan pembelajaran.
Tatap muka di sekolah-sekolah di DKI Jakarta.
Proses vaksinasi untuk anak-anak usia 12 hingga 17 tahun.
Salah satu kecamatan yang terus menggenjot
Adalah Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara.
Ada 30.116 anak dan remaja.
Yang menjadi target vaksinasi.
Yang digelar oleh Puskesmas Kecamatan Cilincing.
Jumlah ini merupakan salah satu yang terbanyak.
Di DKI Jakarta.
Karena untuk awal-awal memang rada sulit ya.
Karena memang anak-anak itu tergantung.
Daripada orang tuanya sendiri.
Kalau orang tuanya sendiri tidak mau.
Memberikan izin untuk divaksin.
Mereka pasti tidak akan mau divaksin.
Sempat mengalami kesulitan karena banyak anak.
Yang tidak diizinkan orang tuanya.
Kini vaksinasi anak dan remaja di Cilincing.
Telah mencapai 73,46%.
Meningkatnya capaian vaksinasi ini.
Berkat kolaborasi antara pihak Puskesmas.

Di Kecamatan Cilincing.
Tim Liputan, CNN Indonesia.